Air bersih menjadi kebutuhan vital bagi korban bencana alam.
Seperti gempa bumi dan tsunami di Sulawesi Tengah.
Karena itu, Palang Merah Indonesia Pusat bekerjasama dengan sejumlah relawan daerah.
Memproduksi massal air bersih siap minum.
Begitu juga dengan mahasiswa Fakultas Teknik Industri.
Universitas Muslim Indonesia Makassar, Sulawesi Selatan.
Inilah tapak produksi air bersih yang dikelola oleh relawan Palang Merah Indonesia Pusat.
Bekerja sama dengan sejumlah relawan lokal.
Mereka menggunakan sumber air baku dari Sungai Poboya, Mantikulore, Palu.
Air diisap dengan mesin pengisap air menuju kolam pengendapan.
Lalu diolah di OX2 yang menjernihkan air baku sehingga siap minum.
Selama proses filterisasi dan disinfektan.
Air baku disaring di tabung berisi karbon, pasir, dan klorin.
Lalu dialirkan langsung ke mobil tangki.
Koordinator relawan yang bertanggung jawab atas produksi air bersih.
Den Eki Yulianto mengatakan dalam sehari mereka bisa
Menghasilkan 280 ribu liter air bersih.
Ini kita ambil air bakunya dari sungai.
Kemudian kita tarik, disimpan di wadah Union Tank yang ada di belakang ini.
Kemudian air kotor itu, air keruh itu akan diproses dengan dua alat ini, Pak. Iya.
Ada saringan pasir, karbon, dan juga nanti di disinfektan mengenai klorin.
Jadi aman dari patogen ataupun bakteri-bakteri lainnya.
Selain Palang Merah Indonesia,
Produksi air bersih juga dilakukan oleh relawan mahasiswa Fakultas Teknik Industri Universitas Muslim Indonesia Makassar.
Mereka memodifikasi alat penyaring air pabrikan dengan menambah filter.
Sehingga air yang mereka hasilkan dapat langsung diminum.
Kami menyediakan alat penyaring air bersih di posko di Palu.
Jadi alat curet ini ada dua jenis, ada yang manual dan ada yang memakai listrik.
Kemudian semuanya ini kami rangkai.
Jadi kami tambah penyaringnya agar lebih efektif.
Jadi untuk saluran masuknya air itu kami pasang filter satu untuk masuk di mesin.
Junet, warga Palu, mengaku telah terbantu dengan adanya produksi air bersih ini.
3 hari yang lalu. 3 hari lalu.
Merasa terbantu atau ya.
Kenapa di sana susah air ya?
Kenapa kerua?
Sapunya itu nggak bisa naik air, kering dia di bawah.
Posko penyaluran air bersih FTI UMI Makassar ini dibuka 1 kali 24 jam.
Untuk mengambil air, warga tinggal menaruh galon mereka di 12 penyaring air manual.
Yang sudah mereka modifikasi dan di satu penyaring elektrik.
Air yang mereka produksi di sini juga siap untuk diminum langsung.
Jafar Gebua, Palu.